Restoran terapung di Taman Nasional Taman Negara Pahang, Malaysia ini menjadi salah satu destinasi favorit wisatawan yang berkunjung ke sini.
Selain menikmati berbagai menu ikan dan masakan khas Melayu, tempat ini juga menawarkan pemandangan indah sungai dan hutan yang terbentang luas.
Menu favorit di sini adalah ikan yang langsung diambil dari sungai, terutama tempoyak ikan patin dengan kuah durian yang dijual seharga Rp250.000 per ekornya.
Ada juga makanan khas Melayu seperti nasi lemak, roti canai, hingga teh tarik.
Pengunjung yang ingin menjelajah Sungai Kuala Tahan bisa memanfaatkan sewa perahu mulai dari 1 ringgit atau sekitar Rp3.200 sekali jalan.
Wisata perahu ini menjadi favorit pengunjung karena bisa menyusuri hutan taman negara dari dekat.
Selain tempat healing bagi keluarga, tempat ini juga kerap dikunjungi para biker internasional yang mampir untuk istirahat.
Lagi, maju lagi, maju lagi. Bukan, sorry, sebelah kiri, lu maju lagi. Bisa Makan-makan di pinggir sungai di sini. Ya. Kalau nggak tanya aja Restoran-restoran terapung. Jadi kita bisa break dulu. Oke. Patin tempoyak. Kenapa enak tuh? Patin tempoyak itu adalah ikan patin.
Dengan kuah durian. Jadi memang ini khasnya dari daerah sini, daerah Pahang Jerantut ini terkenal dengan ikan patin dan duriannya.
Jadi patin tempoyak adalah pergabungan antara keduanya.
Jadi kita menikmati suasana keindahan di Kuala Tahan nih.
Ada sungai, makan di pinggir sungai.
Tadi habis makan durian, Musang King enak, terus.
Minum teh tarik, menikmati kuliner lah.
Istilahnya kuliner sambil menikmati keadaan sekitar.
Taman Negara Malaysia terbentang seluas 4.343 km persegi.
Dan merupakan salah satu kawasan hutan hujan tropis tertua di dunia.
Untuk menuju ke sini butuh waktu 3 jam perjalanan dari Kuala Lumpur menggunakan jalur darat.
Raka Zepul, Pahang, Malaysia.